Kerusuhan mewarnai eksekusi pengosongan rumah mewah.
Yang dijadikan kafe dan kantor dua yayasan.
Di Jalan Sisingamangaraja nomor 132 Medan, Sumatera Utara pada Rabu.
Kepolisian mendesak keluarga dan simpatisan pemilik tanah dan bangunan.
Yang menghalangi eksekusi.
Upaya polisi itu mendapat perlawanan hingga terjadi kericuhan.
Puluhan orang penolak eksekusi ditangkap dan dimasukkan ke mobil polisi.
Perkara ini bergulir sejak 2006 dan masih berlanjut di tingkat kasasi.
Jurusita Pengadilan Negeri Medan menyatakan,
Pihaknya menjalankan perintah eksekusi dari Hakim Pengadilan Negeri Medan.
Ricu eksekusi rumah juga terjadi di Surabaya.
Anggota TNI AU dari Lanud Muljono, Surabaya.
Melakukan penertiban terhadap sejumlah rumah dinas TNI AU.
Di Jalan Simo, Gunung Kelurahan Putat Jaya, Surabaya, Rabu siang.
Salah satu penghuni rumah menolak diminta pergi.
Lantaran merasa rumah yang ditempati sejak 50 tahun lalu.
Sudah memiliki sertifikat hak milik atau SHM.
Sementara itu, menurut Danlanud Muljono Surabaya,
Penertiban dilakukan setelah batas waktu pengurusan surat izin penghunian terlewati.